Kita ke informasi lain.
Banjir merendam sebagian besar permukiman dan jalan-jalan di Kota Padang, Sumatera Barat.
Banjir yang membuat ribuan orang mengungsi itu terjadi akibat hujan terus-menerus selama sekitar 8 jam.
Banjir setinggi hampir 2 meter merendam 7 kecamatan di Kota Padang.
Rumah perkantoran hingga rumah sakit diterjang banjir.
Banjir juga merendam hampir semua jalan utama di Padang.
Tim penolong mengevakuasi ribuan orang menggunakan perahu karet dari sejumlah titik.
Para pengungsi menyelamatkan diri ke rumah kerabat serta masjid.